Ada pula potret lain di masyarakat, seorang guru honorer di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi,
Harus berjalan kaki melewati kebun dan mengarungi sungai untuk mengajar di sebuah sekolah dasar.
Dia sudah melakukannya selama 10 tahun.
Dari rumah berdinding kayu tanpa listrik di tengah kebun kelapa dan pinang ini.
Hifzia mempersiapkan diri menuju sekolah setiap pagi.
Guru honorer ini harus berjalan kaki sepanjang 3 km setiap hari untuk mengajar di Sekolah Dasar Negeri 81.
Di Desa Mekar Alam, Kecamatan Seberang Kota, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi.
Hifzia berjalan di antara semak dan genangan lumpur di tengah perkebunan sepi.
Perjalanan ini bertambah sulit saat musim hujan karena genangan air bisa mencapai paha.

Setelah menempuh perjalanan darat dari rumah, Hifziyah kemudian melanjutkan perjalanan dengan pompong dari sebuah dermaga kecil.
Di sinilah setiap pagi Hifzia bertemu sesama rekan kerja yang lain untuk mencapai sekolah.
Kurang lebih setengah jam menyusuri perairan dengan pemandangan hutan bakau.
Hifzia kemudian melanjutkan perjalanan ke sekolah dengan berjalan kaki.
Sampai sekolah, anak-anak siaga membantu Ibu Guru Hifziah membersihkan kaki sebelum mengajar.
Meski berstatus hanya guru honorer,
Hifziah mengajar hampir seluruh mata pelajaran.
Honor yang diterima Hifdziyah tak besar.
Setiap bulan, Hifzia dibayar Rp150.000.
Ada bulan 12 ini udah 10 tahun.
Suka dukanya ya memang banyak suka dukanya ya daripada sukanya.
Apalagi gajinya tidak mencukupi bagi kami sekeluarga ya.
Masalah ekonomi, gaji 3 bulan sekali.
Baru didapat diterima.
Itu pun dari dana BOS.
Memang ada sih dapat tunjangan dari pemerintah.
Tapi setengah tahun sekali baru dapat.
Nah, untuk mencukupi kebutuhan kami.
Dengan cara berkebun.
Kami untuk tambahan untuk biaya hidup sehari-hari.
Desa Mekar Alam merupakan desa terpencil di kawasan Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi.
Desa ini menjadi desa pembatas antara Provinsi Jambi.
Dengan Provinsi Riau.
Di sini, tenaga pengajar sangat minim.
Di sekolah ini saja hanya ada 3 guru berstatus pegawai negeri sipil.
Dan 6 tenaga honorer.
Sebetulnya bukan cuma Ibu Hibziah ya.
Tapi memang semua anak-anak di sini, guru di sini honor.
PNS di sini ada 3 ibu.
Terus satu lagi ada Pak Husin.
Tapi kebanyakan memang di sini honor.
Tapi kalau untuk Ibu Hijriah.
Itu sudah 10 tahun lebih mengabdi di sekolah ibu di sini.
Dengan fasilitas ya.
Dengan segala kekurangan,
Hifziah tak lantas menyerah.
Di Hari Guru, Hivia hanya dapat berharap.
Perhatian pemerintah kepada guru honorer di desa terpencil.
Dan di perbatasan.
Nugroho Kusumawan, Tanjung Jabung Barat, Jambi.